Pernikahan Erina Gudono Kaesang Pangarep membawa berkah tersendiri bagi masyarakat sekitar Solo, Yogyakarta.
Salah satunya adalah pengrajin atau penjual karangan bunga yang berada di Jalan Slamet Riyadi, Kota Solo ini.
Aktivitas merangkai karangan bunga ini sudah mereka lakukan sejak 4 hari terakhir.
Berbagai macam atau ukuran karangan bunga mereka buat.
Untuk memenuhi berbagai pesanan dari Jakarta dan daerah lain terkait ucapan selamat atas pernikahan Kaesang dan Erina.
Salah satunya Santo, pengrajin karangan bunga yang berada di kawasan Jalan Protokol Slamet Riyadi ini.
Ia mengaku pesanan yang masuk hingga 50 karangan bunga.
Menurutnya, pesanan ini akan terus meningkat hingga hari Minggu.
Untuk karangan bunga, harganya bervariasi dari harga Rp1 juta hingga Rp5 juta.
Tergantung tingkat kerumitan karangan bunga.
Kebanyakan dari instansi pemerintahan dan pejabat-pejabat baik itu sipil maupun Polri.
Ini yang sudah masuk Pak Budi Gunawan, Kepala BIN, kemudian ada Ibu Mega, kemudian ada Kejaksaan.
Karena banyak ya ada di catatan, jadi nggak begitu hafal.
Seperti diketahui, salah satu prosesi pernikahan Erina Gudono dan Kaesang pada Minggu 11 Desember.
Akan berlangsung di Loji Gandrung dan
Pura Mangkunegaran, Solo.
Budi Harjo Kusumo, Solo, Jawa Tengah.